Ribuan orang terdampak gempa yang mengguncang Cianjur dengan magnitudo 5,6 data terbaru.
Hingga Selasa sore, BNPB juga mencatatkan ada 268 jiwa yang meninggal akibat gempa yang terjadi.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini kita sudah terhubung dengan rekan saya.
Produser lapangan CNN Indonesia Adi Dwinanda yang berada di kawasan Cianjur, Jawa Barat.
Adi, selamat.
Malam sebelumnya Anda juga sudah mendatangi salah satu lokasi pengungsian yang ada di Cianjur, Jawa Barat.
Bagaimana kondisinya di sana, Adi?
Iya, Mevri, betul sekali seperti yang Anda katakan tadi.
Bahwa kami tadi sempat meninjau salah satu lokasi pengungsian yang tak jauh dari titik longsornya.
Longsornya tebing di kawasan jalur jalan nasional yang ada di kawasan Kecamatan Cugenang di Kabupaten Cianjur.
Memang tadi berdasarkan pantauan kami.
Di salah satu pengungsian memang kondisinya cukup ramai.
Dan didominasi mayoritas adalah anak-anak dan ibu-ibu.
Dan tadi saya juga sempat bertanya pada ibu-ibu juga.
Terkait dengan adanya dapur darurat.
Ia mengatakan bahwa logistik untuk 3 hari ke depan ini dinyatakan aman.
Karena memang bantuan terus berdatangan.
Mulai dari logistik, kemudian baju-baju juga tadi berdatangan.
Dan sehingga logistik dirasa aman untuk 3 hari ke depan.
Namun memang kembali lagi.
Ia ataupun masyarakat yang terdampak ini masih membutuhkan uluran tangan dari.
Baik itu dari masyarakat ataupun dari pemerintah.
Untuk membantu meringankan beban mereka.
Karena tadi saya juga sempat mengunjungi pengungsian.
Pada waktu saya mengunjungi pengungsian.
Saya sempat melihat tenda-tenda yang menurut kami tidak layak.
Karena berbeda sekali dengan tenda-tenda yang seharusnya.
Ataupun yang tenda-tendanya diberikan oleh Kementerian Sosial.
Jika kita bandingkan dengan tenda yang diberikan oleh Kementerian Sosial.
Tadi kondisi jauh dari kata layak.
Bahkan ini suasananya.
Tadi baru saja diguyur hujan yang cukup deras.
Ini juga sempat di pengungsian tersebut.
Tendanya sempat mengalami kebocoran.
Dan itu yang kami lihat secara kasat mata, Mevri.
Dan selain dari pengungsian,
Tadi memang Joko Widodo, Presiden Republik Indonesia.
Beserta jajarannya tadi sempat mendatangi salah satu titik longsornya jalan nasional.
Yang menghubungkan Kabupaten Cianjur dan juga kawasan Puncak.
Memang tadi Presiden Joko Widodo menyebut bahwa hingga saat ini.
Proses ataupun yang menjadi evakuasi.
Ataupun yang menjadi.
Fokus dari tim gabungan adalah melakukan proses evakuasi.
Karena di tempat kami tadi melaporkan.
Yaitu di longsornya jalan nasional tersebut.
Ada setidaknya masih 30 korban lainnya yang tertimbun longsor.
Dan beberapa kendaraan masih terlihat belum dievakuasi dari tebing-tebing.
Yang ada di sekitar kami melaporkan.
Dan memang hingga saat ini.
Tadi berdasarkan data dari petugas sempat.
Di tempat kami melaporkan ada 13 orang.
Hingga siang tadi yang dinyatakan meninggal dunia dan seluruhnya telah dievakuasi.
Masih ada 30 orang lainnya yang masih tertimbun di longsoran.
Nah, mungkin Anda dapat mendengar suara sayup-sayup ambulan di belakang saya ini.
Mevri dan beberapa ambulan ini masih terus lalu lalang.
Di belakang saya ini menandakan bahwa proses evakuasi di atas sana.
Yaitu yang berada di kawasan Kecamatan Cugenang ini.
Masih terus berlangsung pada saat ini.
Bahkan tadi pagi.
Saya juga sempat mengunjungi salah satu tempat evakuasi.
Yaitu di kawasan RSUD Cimacan begitu.
Di mana di RSUD tersebut masih terus didatangi warga.
Namun jika dibandingkan dengan
Kemarin ini memang suasananya juga sudah cukup kondusif.
Hanya terlihat satu hingga dua orang saja yang mengunjungi rumah sakit tersebut untuk meminta pertolongan.
Dan sebagai tambahan informasi, Mevri,
Tadi jalan nasional yang sempat terputus ini memang sempat dibuka bagi kendaraan roda 2 ataupun roda 4.
Namun kembali ditutup.
Kembali pada sekitar pukul 1 siang karena memang terhalang oleh.
Banyaknya eskavator yang melakukan proses pembersihan dan juga pengerukan tanah.
Dan tadi kami dari tim peliput.
Juga merasakan gempa yang cukup kencang pada siang hari tadi.
Ini juga harus menjadi perhatian bagi masyarakat yang ingin melintas.
Walaupun sudah diperbolehkan melintas.
Walaupun terbatas dengan sistem buka tutup.
Ini harus berhati-hati karena memang cuacanya hujan.
Dan jalur tersebut adalah jalur lawan longsor.
Apalagi nanti jika ditambah dengan gempa-gempa susulan.
Dan menurut dari keterangan pers dari BMKG,
Kepala BMKG tadi juga menyebut bahwa nantinya gempa ini.
Masih akan terjadi pada 4 hari ke depan karena memang ini.
Adalah merupakan siklusnya.
Walaupun tidak sebesar magnitudonya pada gempa pertama.
Namun masih akan berlangsung pada 4 hari ke depan.
Inilah yang kemudian harus diperhatikan oleh masyarakat setempat.
Karena memang di lokasi kami melaporkan di sepanjang ruas jalan Puncak.
Kabupaten Cianjur ini yang berada di sisi Cipanas ini.
Memang banyak sekali warga masyarakat yang kemudian masih bertahan di luar rumah.
Karena memang takut, masih merasa cemas dan trauma.
Akan adanya gempa susulan, Mevri.
Masih kerap juga terjadi di sana. Kemudian juga tadi kita sama-sama menyaksikan.
Bahwa ambulans masih berlalu lalang untuk terus melakukan evakuasi.
Adi, tadi Anda sempat singgung sedikit, tapi perlu saya dalami terkait dengan hal itu.
Lokasi pengungsian atau lokasi tempat warga mengungsi yang sempat Anda datangi begitu.
Seberapa jauh itu kemudian jaraknya dengan rumah-rumah para warga?
Dan ini sudah menjelang malam, apakah kemudian warga ini memilih untuk tetap berada di sekitar
Area rumah mereka yang runtuh begitu, atau mereka memang memilih berada di area pengungsian?
Iya, Mevri, betul sekali.
Jika kita mencoba untuk berkira-kira begitu untuk jarak dari lokasi asal muasal.
Dari para pengungsi ke tempat titik pengungsian ini memang lokasinya tidak terlalu jauh.
Hanya sekitar berjarak sekitar 10 hingga 15 menit saja, Mevri.
Dan memang tadi saya juga sempat mewawancarai seorang warga.
Begitu ia mengaku ia kehilangan rumah dan beberapa warga yang mengungsi di tempat saya tadi datangi.
Itu juga kehilangan rumah sehingga mereka terpaksa untuk sementara bertempat tinggal di pengungsian.
Hingga mereka mendapatkan bantuan dari pemerintah untuk kembali membangun rumahnya.
Dan mereka juga masih cukup trauma untuk kembali ke rumah.
Oleh karenanya Mevri, tadi juga masyarakat mengaku lebih memilih untuk tinggal di luar rumah sampai kondisi benar-benar kondusif.
Karena berdasar laporan BMKG juga potensi gempa-gempa dengan magnitudo kecil ini masih diperkirakan akan terjadi pada 4 hari ke depan, Mevri.
Baik, itu artinya masih banyak juga warga yang berada di sekitar lokasi rumah mereka ya.
Walaupun memang bangunannya sudah mulai runtuh begitu, tapi mereka memilih untuk mendirikan tenda-tenda swadaya di sekitar area tersebut.
Terakhir Adi, bantuan apa kira-kira yang paling dibutuhkan oleh pengungsi saat ini dari lokasi yang tadi sempat Anda datangi?
Ya, Mevri, betul sekali. Untuk jenis bantuan yang paling dibutuhkan saat ini sebetulnya adalah obat-obatan.
Karena kami tadi mendatangi salah satu titik evakuasi yaitu di RSUD Cimacan begitu.
Mereka petugas mengaku bahwa mereka kekurangan petugas medis dan juga obat-obatan.
Karena kemarin sempat terjadi lonjakan pengungsi ataupun pasien yang mendatangi kawasan dari RSUD Cimacan ini.
Bahkan kemarin malam ini sempat ada sekitar 213.

Antaranya ini dinyatakan meninggal dunia dan sudah dikebumikan.
Dan memang tadi saya juga sempat berbicara dengan beberapa warga yang berada di pengungsian ini.
Ada beberapa hal sebetulnya yang mereka butuhkan, seperti misalnya logistik makanan,
Kemudian adalah makanan bayi karena kita tahu tadi saya sempat memantau mayoritas pengungsi ini adalah anak-anak.
Dan juga balita dan juga ibu-ibu, kemudian juga perlengkapan wanita.
Kemudian adalah seperti obat-obatan juga mereka masih terus membutuhkan. Karena kita tahu, Mevri,
Mereka bahkan tidak tahu hingga kapan untuk bertahan di pengungsian sehingga logistik makanan ini menjadi hal yang cukup mendasar yang dibutuhkan mereka hingga saat ini.
Dan kita berharap bahwa pemerintah terus memperhatikan keselamatan mereka dengan terus memberikan bantuan.
Tidak hanya logistik, melainkan juga memberikan bantuan untuk kembali membangun tempat tinggal rumah mereka.
Baik, yang pasti diharapkan seluruh korban ini bisa langsung mendapatkan penanganan semestinya ya.
Dari pemerintah dan juga pihak-pihak terkait.
Terima kasih banyak atas laporan Anda, Adi Dwinanda yang melaporkan langsung dari Cianjur, Jawa Barat.
Selamat kembali melanjutkan tugas Anda, tetap sehat dan juga selamat berada di sana.
Terima kasih, Adi.